Banget sih.
Saya habis kerampokan.
Mana nggak ketahuan lagi dari mana.
Ntar saya cabein loh.
Jangan suka sembarangan kalau nuduh orang.
Kasian tau Mang Dula.
Saya emang gak nuduh, Bu.
Semua orang dicurigain.
Udah mendingan kita pulang.
Pasti bukan anak biasa.
Jalan duluan ya.
Ada apa, Bu?
Ada apa tuh ini teh, ada apa?
Hilang di mana, Bu Menik?
Tadi tuh saya ngambil uang di bank.
Terus saya taruh.
Tau-tau uangnya udah hilang.
Tadi ada yang ke sini nggak?
Tadi tuh ada yang datang ke sini apa enggak, Bu?
Pelan, pelan, pelan, jangan panik.
Tadi tuh tiba-tiba ada asap tebel.
Terus Adam tidur.
Asapnya itu tebel, terus tiba-tiba keluar ada tuyul gitu.
Tapi rambutnya gimbal, Pak.
Kok tuyul kayak begitu ya?
Rambutnya gimbal ya.
Ada kan palanya botak ya.
Berarti benar ada tuyul berkepala gimbal.
Kayak pernah lihat tuh.
Emang ada apa yang jualan tahu gimbal di sini?
Yang saya tahu, tuyul itu botak.
Ini mah gimbal.
Nah, sekarang gimana caranya?
Kalian cari tahu.
Bagaimana, seperti apakah bentuknya?
Dan di mana rumahnya tuyul gimbal itu.
Sampai ketemu ya.
Pokoknya si detail-detailnya.
Bagaimana cara menangkapnya?
Itu urusan nanti.
Siap, Pak RT.
Siap, Pak RT.
Gimana caranya supaya uang saya kembali?
Iya, Bu Menik, insya Allah.
Kita semuanya berusaha ya.
Udah cepetan, sip.
Jangan mengganggu orang lain.
Dan jangan bikin takut.
Sabar aja tuh.
Kita berdoa aja mudah-mudahan.
Yang ngambil uangnya Bu Menik itu cepat ketangkep.
Susah balik ya, Bu?
Ih, malah tuyul yang disalahin.
Matakna Bu Menik teh.
Kalau punya.
eh kalo punya duit
Semua dibelokin ke perut.
Jangan sembarangan atuh, Bu.
Saya kan enggak.
Orang yang suka berantem.
eh udah ngomong
Kalau ada orang susah.
Ibu kan juga pernah lihat.
Itu Mang Dula.
Ternyata panjang umur baru aja diomongin.
Sama Bu Benik ya.
Tapi kenapa dia diem aja ya di situ?
Dalamnya itu isinya barang pecah ya.
Hati-hati jangan ceroboh ya.
Mang Dula pindah ke sini.
Alhamdulillah berkat doa dari Teteh.
Bu Manik sama Pak RT.
Saya teh dapat rezeki yang halal.
Terus saya tak bisa ngontrak rumah ini.
Mang Duloh dapat rezeki dari mana?
Dari hamba Allah.
Ngapain sih pakai nanya begitu?
Iseng banget.
Anak saya juga dari kampung mau datang ke sini.
Alhamdulillah sekarang saya teh nggak sendirian.
Ada yang nemenin.
Wah, bagus atuh kalau ada yang nemenin mah.
Silahkan dilanjut lagi pindahannya.
Wah, hebat juga Mang Dula ya.
Kok pas banget sih?
Saya habis kerampokan.
Terus Mang Duloh habis dapet rezeki gede.
Mana nggak ketahuan lagi dari mana.
Jangan suka sembarangan kalau nuduh orang.
Suujon aja kasihan tau Mang Dula.
Saya emang gak nuduh, Bu.
Semua orang dicurigain.
Udah mendingan kita pulang.
Orang belum masak juga buat makan siang.
Sibuk mikirin orang.
Minjem dong tepnya.
Aku pengen tahu tuyul gimbal itu.
Ih, Kak, itu kan serem, jangan, Kak.
Aku aja takut. Kayak apa sih tuyul gimbal?
Makanya kita harus cari tahu tuyul gimbal itu.
Aku sih nggak mau ketemu hantu tuyul gimbal itu.
Sir, boleh nggak pinjam tabnya?
Boleh deh, nih.
Aku mau pulang dulu.
Rafa, anterin aku pulang dong.
Adam ikut dong.
Tunggu sini aja.
Kan belum tuh bersihnya.
Aku gak mau.
Aku mau temenin Zara.
Jangan telat-telat, Zara.
Tuh, apaan tuh?
Mau ah.
Ah, Kak Rara, jangan penakut dong.
Pakai gituan tuh.
Biar aman, Zara.
Enggak mau ah.
Ntar kalau kita nggak tangkap, ntar ada kerampokan lagi.
Udah, kamu cari bantuan.
Cewek tua sama hansiper warga.
Awas setan.
Patroli lagi, patroli lagi. Ya iyalah.
Om Hansip, ada tuyul gimbal di tong sampah.
Tuyul Gimbalnya mau ditangkap sama Adam sama Rafa.
Sekarang tunjukin sama Om Om Hansip.
Bang Bos saya nggak tahu, saya juga bingung gimana caranya.
Adam, kamu awas dulu.
nampak tuyulnya dulu
Kok nggak ada?